Kita beralih ke kasus persekusi terhadap seorang biksu.
Yang membacakan surat larangan aktivitas keagamaan.
Di Kabupaten Tangerang viral di media sosial.
Polisi kini tengah mencari pengunggah video.
Karena dinilai menyebabkan kebencian.
Beginilah aksi Mulyanto Nurhalim.
Seorang biksu yang tengah membacakan surat pengusiran dirinya.
Dan larangan aktivitas keagamaan di Desa Babat.
Kecamatan Legok, Kabupaten Tangerang, Banten.
Yang terlanjur viral di media sosial Facebook.
Dalam video yang berdurasi kurang dari 2 menit ini.
Sang biksu membacakan surat dengan disaksikan warga.
Aksi tersebut ditutup dengan penandatanganan.
Kesepakatan antara warga dan sang biksu.
Sebelumnya pada 4 Februari,
Sejumlah warga mendatangi kediaman tokoh pemuka agama Buddha tersebut.
Saat kejadian berlangsung,
Sang biksu tengah menyebar ikan.
Bersama beberapa pemeluk agama Buddha lainnya.
Di sebuah danau yang tak jauh dari rumah biksu.
Kemudian dianggap warga sekitar sebagai siar agama.
Yang memicu kekesalan warga.
Pihak kepolisian dan unsur muspika bersama warga.
Serta MUI Kabupaten Tangerang.
Langsung menggelar pertemuan.
Di kantor kecamatan setempat.
Untuk mengklarifikasi video yang terlanjur beredar.
Di media sosial tersebut.
Pertemuan sendiri digagas oleh aparat kepolisian Polres Tangerang Selatan.
Dan menghasilkan kesepakatan damai.
Antara biksu dan warga.
Peristiwa ini terjadi karena adanya kesalahpahaman.
Sejumlah warga yang datang mengira biksu tersebut.
Tengah melakukan ritual keagamaan.
Untuk yang memviralkan saat ini.
Pihak Reskrim itu sudah membuat.
Dan kita juga akan mencari.
Apa maksud tujuannya?
Memviralkan sesuatu yang tidak utuh.
Dan tidak komprehensif.
Dalam hal ini sehingga.
Dapat memancing kemarahan.
Ataupun menjadi provokatif.
Polisi mengimbau warga.
Agar tidak mudah terpancing isu sara.
Sementara pengunggah video.
Tengah dicari polisi.
Untuk dimintai keterangan.
Maka akan dijerat Undang-Undang ITE. Dodi Wahyudi, Tangerang.